Pasca penangkapan di Bandung, Jawa Barat, polisi menggeledah rumah tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Pegi alias Perong.
Rumah Peggy tak jauh dari lokasi pembunuhan Vina dan Eki yang berjarak sekitar 400 meter.
Orang tua Pegi mengaku kecewa atas penangkapan tersebut.
Sang ibu yakin anaknya tak bersalah karena Pegi sedang bekerja di Bandung bersama bapak dan pamannya saat tragedi pembunuhan Vina dan Eki 2016 lalu.
Saya hanya yakin kalau anak saya itu tidak bersalah.
Peggy juga berpesan kepada saya, Peggy kalau Mama, kalau Peggy tidak ada umur sudah Peggy tidak apa-apa.
Peggy ikhlas, Peggy jadi tumbal orang yang berada.
Peggy ikhlas mama kalau Peggy nggak ada umur.
Peggy minta maaf, itu cuma pesan Peggy begitu aja.
Ibu masih ingat pada saat 27 Agustus 2016 Pegi tidak ada di Cirebon?
Iya, Peggy sedang bekerja di Bandung.
Sudah 3 bulan dia nggak bekerja di Bandung.
Kejanggalan dalam penyelidikan kasus kematian Vina dan Eki mulai terbuka satu persatu.
Sebelumnya, terpidana kasus ini, Saka Tatal, juga menyebut dirinya korban salah tangkap.
Dia bilang disiksa polisi.
Agar mengaku sebagai pembunuh Vina.
Terkait itu, Komnas HAM menyatakan pernah mendapat laporan dari kuasa hukum Saka pada 2016 lalu. Kalau saya tahu sendiri kan Saka juga kan
Tak hanya itu, ada juga laporan soal terbatasnya akses empat tersangka kasus ini untuk menemui kuasa hukum.
Komnas HAM telah meminta penjelasan dari Polda Jabar pada Januari 2020.
Namun tidak menerima balasan.
Terkait dengan aduan mereka, pertama.
Terbatasnya akses keluarga dan kuasa hukum untuk menemui para tersangka termasuk Sakal.
Yang kedua memang terkait dengan dugaan adanya penyiksaan ketika proses penyelidikan dan atau penyidikan.
Nah, kemudian ketika kasus ini viral, sebenarnya kami juga sudah berkoordinasi dengan Polda Jabar.
Kami ingin minta keterangan informasi terkait tindak lanjut penanganan 3 DPO tersebut.
Nah, itu yang sedang kami dalami.
Lalu bisakah kejanggalan penyelidikan kasus ini terbukti?
Akan ke mana kasus ini bermuara?